Aduh, kasihan juga Raya sampai sedih gitu mukanya.
Maafin aku ya sayang. Om Dudung ngelakuin ini semua buat aku.
Gimana sih Sardung?
Dudung maksudnya, Om Dudung.
Oh, Pak Dudung. Untuk sementara ini Pak Dudung masih merasakan kesakitannya.
Kami juga belum dapat mendiagnosa sakitnya apa.
Pak, tapi begini, tadi kami sudah nanya.
Karunya si Om Dudung eh.
Kok bisa gitu ya, Neng?
Nggak tahu, kebanyakan makan.
Pura-pura kayaknya sih.
Hei, mana setoran kalian?
Udah gak usah banyak bacot, ayo cepetan.
Banyakkan komentar.
Maaf bang, balikin duitnya bang, kasihan mereka.
Eh, siapa lu? Berani-beraninya nyuruh gua lu.
Saya bukan nyuruh abang.
Cuman itu kan duit mereka, Bang. Kasian mereka.
Terus urusannya sama lu apa?
Kurang ajar nih.
Apa-apa dilepasin nih.
Aduh, kasihan kalian.
Lo handle mereka aja.
Eh, jangan, jangan.
Udah gak usah ya, biar om hitung aja ya.
Kalian tunggu di sini ya.
Makasih.
Makasih, Om.
Jangan deket deket sama preman kayak gitu.
Oke?
Ayo.
Bu, Dek, bentar, bentar.
Seharusnya kalian juga harus bilang makasih sama dia.
Karena dia kan tadi yang ngelawan preman-preman itu.
Yaudah, tapi gak apa-apa deh. Hati-hati.
Salamin aja ya, Mas.
Oh, jangan masuk.

Si Dudung nih kamar.
Ah, moal sembuh.
Taman dibawa ke rumah sakit ya.
Malah pada bercanda.
Kasian tau Om Dudung.
Semoga
Si Om Dudung kenapa?
Orang mau babarkeun.
Apalagi ngaju juruk.
Iya, udah paling bener itu melahirkan, Bah.
Terus sekarang Om Dudung di mana?
Masih diperiksa tuh di dalam.
Kasian juga Raya.
Sampai sedih gitu mukanya.
Maafin aku ya sayang.
Om Dudung ngelakuin ini semua buat aku.
oh pak dung
Untuk sementara ini Pak Dudung masih merasakan kesakitannya.
Kami juga belum dapat mendiagnosa sakitnya apa.
Tadi kami sudah menanyakan ke beliau.
Yang sakitnya itu di kanan atau di kiri?
Ya, jadi sebenarnya begini.
Untuk kita menemukan sakitnya itu apa.
Dapat ditentukan dari posisi sakitnya itu gitu.
Jadi kemungkinan gini deh.
Mari saya permisi dulu ya.
Mau periksa pasien yang lainnya.
Terima kasih ya, Dok.
Tapi nggak akan apa-apa teman saya, Dok.
Gagal ieu teh.
Jalan-jalan keluarga teh sardung.
Sardu ngerepotin wae lah.
Tapi kela, Bah.
Si Dudungnya disantet.
Mungkin ada yang sirik sama si Dudung.
Apa yang disirikin sama si Sardung?
Nya oge nya.
Di belah mana?
Dari sebelah
Wih, Abah. Yakin? Udah doain yang terbaik aja.
Jadi Raya mau dibawa ke mana nih?
Biar Raya nggak tahu kalau Mondi mau ikut balapan.
Kan aku pengen nyari sepatu baru.
Gimana kalau Raya aku ajakin ke mall sekaligus aku beli belanja sepatu?
Makasih ya, Be. Jadi Beb.
Aduh, tapi kalau ke mall tuh gak enak banget tau, Mel.
Kalau ke mall tuh kayak udah standar abis.
Kita udah sering banget ke mall kan?
Kita mesti cari sesuatu yang baru biar Raya mau ikut.
Ke kebun binatang aja gimana?
Wah, Megan kamu gemes banget kayak anak kecil ya.
Boleh tuh, boleh bener kan?
Raya itu paling suka sama yang menantang adrenalin.
Kalau kita ajak Otun pasti dia mau ikut.
Sekaligus kita refreshing kan?
Pacar siapa dulu ya gak, Boy?
Apaan tuh BPTK, Beb?
Bukan pacar tapi kompak.
Eh, kumaha sih teh?
Atuh kan Om Dudung mau diperiksa tuh pakai alat yang buat biasa ibu-ibu.
Zaman sekarang bukan cuma buat ibu hamil, tapi bisa juga buat periksa penyakit yang lain, namanya radiologi. Lempeng, lempeng, lempeng. Sabar, sabar, sabar. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, dokter, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Iya dok.
Aduh, aduh. Sabar dong, sabar dong, sabar. Aduh, aduh, aduh. Sus, ini sudah diberi.
Obat.
duh aduh aduh
sudah diberi obat
karena udah sakitnya
ini gitu dok
Sudah dikirim ke ruang radiologi. Bapak.
ya tu gpu
Dulu ya.
Ya.
Bapak sakit perut.
Soalnya biasanya kalau melit begini tuh.
antara usus buntu
Jangan sampai ususnya buntu.
Otaknya udah buntu.
Iya.
Kalau di USG itu belum tentu di.
Karena usus buntu.
Makanya sekarang Om.
Makan dulu obatnya.
Ini Baba.
Badan segini gede.
Sama obat aja nggak berani.
Nanti ada efek.
Sampingnya tidak ya?
Kalau tidak diminum.
Oke, anak kecil wae atuh minum.